Seorang buruh pabrik di Karawang diduga melakukan pelecehan.
Terhadap 23 anak yang ingin masuk dalam tim sepak bola yang dibentuknya.
Pelaku kini telah diamankan polisi Resort Karawang.
OMA, warga Curug Kecamatan Klari, Karawang, Jawa Barat ditangkap polisi.
Karena diduga melakukan pelecehan pada anak-anak.
Pelaku yang bekerja sebagai buruh pabrik ini.
Mengajak korban bergabung ke tim sepak bola yang dibesutnya.
Setelah berlatih, korban dilecehkan di kosnya.
MA ini diduga melakukan pencabulan kepada anak di bawah umur.
Dari hasil pemeriksaan ada 23 korban yang menjadi korbannya si saudara OMA ini.
Untuk modusnya sendiri, saudara Oma ini mengajak merayu anak-anak di bawah umur ini.
Untuk masuk menjadi tim kesebelasan sepak bola.
Dilatih, namun sebelum dilatih diajak main ke kos-kosannya.
Dikasih makan, setelah itu dilakukan.
Perbuatan pencabulan di rumah kos-kosan tersebut.
Perbuatan pelaku kerap dilakukan di depan teman-teman korban yang juga menjadi korban.
Pelaku dijerat pasal 81 dan pasal 82 Undang-Undang Perlindungan Anak.
Dengan ancaman hukuman maksimal 15 tahun penjara.